Karena dia dapat BLT, BLT-nya kapan? Masih mau buka-buka rekening inilah, inilah kriteria ini.
Kriteria macam-macam, negeri udah mau bangkrut, menteri-menteri masih pada ngeyel.
Semua. Saya kira itu BLT bukan diambil dari dana desa itu. Iya, dana desa, prosesnya kan panjang.
Buka rekening terakhir. Terakhir buka rekening. No, kalau 4.700, emangnya Bank Sulut ada buku rekening sebanyak itu?
Marah sekali kita. Kita bingung. Tadi malam tamu bagaimana tamu kasih beras.
sekarang yang lain lain empat puluh lima
45. Yang BLT ini lapar, dia yang paling miskin sekarang. Uangnya nggak tahu mau kucur kapan.
Makanya saya bilang menteri-menteri. Emangnya menteri itu semuanya lebih hebat dari para bupati? Saya
Selalu bilang jangan mengeneralisir bahwa seakan-akan kepala daerah itu semua garong.
Birokrasi antar kementerian dikeluhkan kepala daerah karena dianggap mempersulit proses penyaluran bantuan. Kepala daerah meminta koordinasi antar kementerian diperbaiki sehingga tidak membingungkan pemerintah daerah dan mempercepat proses penyaluran bantuan kepada masyarakat di tengah pandemi.
COVID-19. Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Skype. Ada Bupati Bolaang Mongondow Timur, Pak
hai pak sehan salim lanjar saat malam pak sehan

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan melalui sambungan telepon ada Wakil Menteri Desa dan PDTT Budi Arie Setiadi. Selamat malam, Pak Budi.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga bergabung bersama dengan kita melalui sambungan telepon Menteri Sosial Juliari Batubara. Selamat malam, Pak Juliari. Selamat malam.
Oke, saya nanti akan ke Pak Menteri-Menteri, tapi sebelumnya saya mau ke Pak Bupati terlebih dahulu.
Pak Bupati, Anda terlihat sangat kesal sekali di video yang viral di media sosial. Anda merasa sangat kecewa begitu dengan birokrasi yang terlalu rumit dalam penyaluran bantuan.
Memang serumit apa sih Pak Bupati? Mungkin Anda bisa jelaskan Pak Sehan.
Iya, ya, tolong dikasih waktu untuk saya dapat menjelaskan.
Jadi begini, pemerintah itu di daerah atas instruksi dari pemerintah pusat itu sejak pada pertengahan bulan Maret dan saya tanggal
Itu telah mengikuti instruksi, waktu itu keluarkan SK sebagai daerah yang siaga. Kemudian 2 hari kemudian diinstruksikan lagi dari gubernur untuk segera merubah menjadi darurat.
Kemudian kita melakukan apa namanya juga instruksi untuk anak sekolah dan ASN itu kerja di rumah dan belajar di rumah.
Saya juga langsung melakukan pengetatan di.
Semua wilayah perbatasan karena Manado waktu itu sudah masuk pada wilayah yang termasuk pandemik.
Sehingga saya kemudian turun langsung ke lapangan sesuai dengan permintaan.
Karena ya kita tahu bersama bahwa COVID-19 ini kan barang yang cuma dua, masuk ke satu wilayah.
Cuma kalau bukan orang dari wilayah lain yang bawa dan terpapar di kita, ya kita yang datang ke sana tanpa sengaja kemudian terpapar dan masuk ke daerah kita.
Konsekuensi atas pembatasan itu tentunya adalah masalah ekonomi rakyat.
Rakyat Bolaang Mongondow Timur, alhamdulillah dengan saya jalan terus sampai sekarang itu turun untuk memberikan edukasi, mereka patuh gitu.
Persoalannya sekarang ada pada masalah ekonominya. Dan saya sudah 3 minggu jalan di semua desa-desa itu, pemerintah akan memberikan stimulan terhadap sembako.
Nah, persoalannya waktu tanggal 23.
Maret saya kemudian mengambil sikap waktu itu untuk menggunakan dana desa per satu desa dari 81 desa 100 juta sehingga 8,1 miliar.
Karena isyaratnya seperti itu, begitu juga sisa dana dari pilkada yang belum tergunakan.
Namun akhirnya Menteri Desa menurunkan surat bahwa dana desa hanya dapat digunakan untuk padat karya, tidak boleh untuk sembako.
Dan waktu itu gubernur juga memerintahkan kami lewat telekonferensi.
Kita berupaya sekuat mungkin untuk bagaimana dapat membeli sembako kepada masyarakat.
Tapi satu minggu kemudian Menteri Dalam Negeri kemudian turunkan surat memerintahkan Bupati agar segera kepala desa melakukan pergeseran DD.
Itu dana desa untuk penanggulangan COVID-19, termasuk sembako.
Termasuk APK, termasuk kegiatan-kegiatan dan juga bencana alam.
Kita agak kebingungan di situ.
Satu minggu kemudian Menteri Desa lagi turunkan surat edaran bahwa dana desa dapat digunakan BLT.
Nah, di sini kriterianya juga tentunya sangat berbeda dengan permintaan dari Kementerian Sosial tentang BLT.
BLT dari Dinas Sosial punya 14 kriteria.
Nah, di sinilah tingkat kesulitan. Ketika rakyat sudah dalam keadaan genting.
Maka saya menurunkan sembako.
Betapa kagetnya saya, itu di satu desa bahkan tertahan hampir 3 jam.
Karena salah satu tokoh masyarakat menahan dan akhirnya Kapolres harus turun.
Karena masyarakat yang terdaftar di BLT dan PKH itu, baik BLT desa dan BLT dari Kementerian Sosial, itu tidak boleh dapat.
Oh, katanya itu kalau dari dinas takut mengeluarkan itu dan kepala desa karena memang aturannya tidak boleh itu.

Mendapatkan bantuan yang satu tidak boleh mendapatkan bantuan yang satu.
Oke, Pak Sehan tahan dulu Pak Sehan. Pak Sehan. Sebagai penanggung jawab.
Kaget dan ada anggota DPR yang mengawasi waktu itu, saya datang di tempat penampungan yang sementara penyaluran.
Itu betapa kesalnya saya karena ada tiga ibu-ibu datang mengeluh ke saya.
Siang itu meminta walaupun 1 liter, bahkan tidak usah BLT, kami butuh makan hari ini.
Seorang bupati yang tahu persis.
Keadaan 80-an ribu penduduk saya.
Sangat waktu itu tertekan betul.
Makanya saya begitu emosi.
Pokoknya semuanya harus diberikan sekarang.
Oke, Pak Sehan, kita tahan dulu.
Kepada Menteri Sosial Juliari Batubara.
Pak Juliari tadi sudah mendengar.
Penjelasan dari Pak Bupati.
Bahwa ada kerumitan birokrasi.
Yang kemudian membingungkan kepala daerah.
Di satu sisi kemudian BLT ini.
Yang sudah memperoleh BLT.
Tidak boleh memperoleh bansos.
Apakah kemudian ini disadari oleh Kementerian Sosial?
Yang pertama sebenarnya kemarin kita sudah.
Interview yang saya dengan Pak Bupati. Jadi.
Yang pertama, ini kan hanya komunikasi.
Di daerah juga, kepala-kepala daerah.
Tidak mudah menghadapi.
Rakyat dengan ekspektasi yang tinggi.
Yang pertama yang kami ingin jelaskan.
Karena ini menyangkut kementerian lain yang saya tidak mungkin tanggapi.
Aturan untuk bansos tunai.
dari kementerian sosial juliari batubara
Saya mengadakan sampai 16 kali video conference.
Kabupaten Bolaang Mongondow Timur.
Yang termasuk dalam Sulawesi Utara.
Itu tanggalnya lupa.
Itu saya gabung Sulawesi Utara.
Seluruh kabupaten kota hadir.
Dan Pak Bupati juga saya ingat kayaknya hadir.
Jadi dalam vicon itu kami jelaskan.
Saya sendiri yang jelaskan.
Bukan dirjen saya, bukan direktur saya.
Saya sendiri yang jelaskan.
Dan saya juga membuka pertanyaan.
Setelah selesai baru kita kirimkan surat.
Jadi kita nggak main kirim surat.
Supaya apa yang dicurigai rumit.
Biar jelas dulu nih saya.
Aturan dari Kementerian Sosial.
Dan ini juga.
Diperkuat oleh surat edaran dari KPK.
Selalu setiap penyaluran penyaluran.
Bantuan sosial yang melalui Kementerian Sosial.
Itu pasti ada data terpadunya.
Nama-nama di luar data terpadu.
Kesejahteraan Sosial atau DTKS.
Itu jelas sekali di dalam penjelasan saya.
Di video conference dengan kepala kepala daerah.
Saya sampaikan seperti itu.
Dan di surat kami ke seluruh kabupaten daerah.
Jadi artinya apa?
Memang kita tidak.
Mengusulkan bahwa yang.
Menyarankan yang sudah terima program PKH.
Dengan program kartu sembako.
Jangan dikasih lagi, karena apa?
Ini yang terima program PKH dan program sembako.
Kan sudah bertahun-tahun.
Ikut program tersebut.
Kan alangkah baiknya apabila ada bantuan sosial.
Kan kita tidak bisa semua kita berikan.
Alangkah baiknya ada bansos yang lain.
Diberikan ke keluarga-keluarga.
Yang membutuhkan yang tidak pernah.
Mendapat program sebelumnya.
Saya jelaskan dulu.
Kita hanya mengatur program-program bansos.
Yang dari APBN.
Yang dari pusat.
Kalau pemerintah kabupaten.
Pemerintah kota, pemerintah provinsi.
Seperti Bapak Bupati tadi bilang.
Mau memberikan beras.
Dan anggarannya itu anggaran APBD-nya.
Silahkan, ke siapa pun silahkan.
Ke keluarga yang terima PKH.
Silakan, kita tidak mengatur.
Jadi tidak ada.
Kalau masalah di bawah takut.
Atau tidak takut.
Itu kan kita nggak bisa kontrol.
Tapi tidak ada larangan apabila APBD digunakan.
Itu kan full diskresi oleh kepala daerah.
Cuman saya ingin jelaskan satu nih.
Kebetulan nih Pak Bupati juga ada.
Sampai hari ini kami juga belum terima itu.
Dari Kabupaten Bolaang Mongondow Timur.
Saya cek tadi, belum kami terima.
Sehingga kalau kami nggak terima, ya.
Otomatis kan dananya ini kan akan semakin lama lagi turun.
Jadi dalam kesempatan ini.
Tolong Pak Bupati cek besok.
Untuk kalau udah ada data-datanya.
Segera kirimkan ke Kementerian Sosial. Begitu, Mbak.
Oke, Pak Juliari.
Tapi apakah betul?
Saya ingin mengkonfirmasi apakah betul.
Kemudian pencairan dana BLT 600 ribu per bulan.
Dari pemerintah pusat itu.
Birokrasinya untuk pencairannya ini sangat rumit?
Sekarang begini, Mbak.
Kalau yang langsung menurut Mbak kita.
Bawa uang dalam tas.
Terus cari tempat lapangan.
Kita bagi-bagikan tidak seperti itu dong.
Itu paling cepat betul.
Tapi kan tidak mungkin praktik seperti itu.
Tentu ada birokrasi.
Tapi tidak rumit.
Kabupaten Bolaang Mongondow Timur.
Saya cek sekitar 4.700 nama-nama.
Kita nggak pakai cek lagi, Mbak.
Yang sudah punya rekening.
Rekeningnya rekening Bank Himbara.
Kita kirim lewat rekening.
Nick-nya kan kalau ada nick kita bisa cek ke bank.
Dia punya rekening atau tidak.
Kalau yang tidak ada NIK-nya.
Artinya tidak punya rekening di rekening Bank Himbara.

Kirim lewat kantor pos.
Nanti kantor pos memberikan pemberitahuan.
Orang datang ke sana.
Berapa lama Pak Juliari prosesnya?
Kami data dari Bolaang.
Modo Timur aja belum terima.
Kita mau kirim ke siapa?
Oke, saya mau tanya nih ke Pak Bupati.
Pak Bupati, kata Pak Mensos,
Bahwa surat usulan dari pemerintahan Anda.
Itu belum sampai untuk BLT ini bagaimana?
Terima kasih pertama.
Saya apresiasi ya, Pak.
Karena memang kan.
Namanya juga ada bantuan dari pusat atau dari pengusaha itu.
Tapi begini Pak Mensos.
Mungkin sebagai usulan, Pak.
Ini kan kalau semua penerima.
Saya sudah dilaporkan oleh kepala dinas.
Saya tanya prosesnya seperti apa.
Dia bilang ada 14 kriteria ini.
Sudah lama di masa normal.
Nah, saya bilang kalau di Boltim itu.
Kriteria pertama yang namanya.
Orang tinggal di rumah gubuk.
Beton berlantai tanah.
Dan tidak ada listrik.
Itu sudah tidak ada di Boltim, Pak.
Sudah tidak ada di bawah.
Sulit untuk dapatkan itu.
Kalau angka 4.000.
Nah, yang bisa didapat itu.
Yang kena dampak.
Yang mereka diberhentikan dari kerja PHK.
Kemudian dampak daripada dia sebagai nelayan.
Hasilnya tidak ada yang membeli.
Kemudian para pedagang kecil.
Yang nampung ikan tidak boleh juga.

Tidak ada yang beli.
Yang hasil pertaniannya itu tidak.
Nah, kecuali kalau itu.
Tapi ketika saya tanyakan bahwa.
Dia lewat bank.
Berarti perlu membuka rekening.
Pak, itu kan menurut saya.
Ini sebagai usulan, Pak.
Dia kan orang yang termiskin, Pak.
Mencari uang 100 ribu.
Untuk membuka rekening itu.
Kan tidak main-main.
Kemudian ini juga akan melanggar.
Kalau 4.700 masyarakat.
Ini akan juga jadi persoalan baru.
Kalau saya lewat pos.
Pos kita itu di Kotamobagu, Pak.
Sementara sekarang antara Kotamobagu itu.
Sudah menjaga betul.
Orang mau datang ke Kotamobagu.
Kedua, kita juga tidak memberikan.
Kesempatan masyarakat kita ke Kotamobagu.
Sudah daerah pandemi.
Sudah 6 yang positif, Pak. Oke.
Ini mungkin juga keadaan wilayah.
Yang sebagai masukan kepada Pak.
Pak Menteri Sosial.
Ini tolong dipertimbangkan.
Sebab kalau lewat bank.
Berarti harus membuka rekening.
Jadi Pak Bupati.
Kalau bisa gunakan saja.
Kita ada 3.000 lebih.
Dia bilang, "Pak, kita harus tambah 1.700, eh, 7, eh,
Lebih lagi, Pak.
Karena ada ketambahan.
Itu datanya ini dari menteri.
Jadi bukan data dari kita sebenarnya, Pak.
Dia memberikan data ke saya itu.
Sudah dikirim dari kementerian.
Oke. Tinggal kita memverifikasi tambah nama-nama, Pak, begitu. Saya tanggapi. Oke. Makanya saya bilang, ini kapan uangnya mau turun? Oke. Rakyat ini sudah menuntut sekarang, dia udah meminta makan sekarang, begitu. Oke. Pak Bupati. Oke, Pak Bupati nanti kita akan lanjutkan. Tapi dijawab ke saya, tidak bisa yang dapat BLT dan dapat PKH tidak bisa. Oke, Pak Bupati nanti kita akan lanjutkan lagi. Wah, di situ Pak saya memang benar-benar mencak-mencak semua dinas saya marah hari itu, ada anggota DPR itu. Ya. Oke, Pak Bupati nanti kita akan lanjutkan lagi. Saya bilang enggak, lakukan saja. Iya. Pak Bupati nanti kita akan lanjutkan lagi. Kita akan minta tanggapan dari Menteri Sosial.
Juliari Batubara dan juga Wamendes Budi Arie Setiadi, apa sebetulnya jawaban dari pemerintah untuk
Kita akan kembali sesaat lagi CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali usai jeda. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kita dengan para narasumber yang
Ada Bupati Bolaang Mongondow Timur, Sehan Salim Lanjar, dan ada Menteri Sosial Juliari Batubara serta Wamendes PDTT Budi Arie Setiadi. Saya akan langsung
Langsung ke Pak Juliari Batubara, Menteri Sosial tadi sudah mendengar bahwa usulannya sebaiknya menggunakan

Distancing begitu. Bagaimana tanggapan Anda, Pak? Ya.
Ini saya komentari dan.
oke pak bupati nanti kita akan lanjutkan lagi
pak bupati nanti kita akan lanjutkan lagi
Kami tulis di bawahnya. Silakan menggunakan DTKS yang ada di kabupaten tersebut dan kita kirimkan DTKS itu, data terpadu kemiskinan di daerah Bolaang Mongondow siapa.
Tadi Bapak Bupati juga menyampaikan DTKS atau yang penerima PKH dan program.
Baku 3.700 sekian. Kita berikan tambahan.
Kenapa kita berikan tambahan? Karena kita yakin ada orang juga yang belum terima PKH dan belum terima program kartu sembako yang
Mungkin membutuhkan. Kita kasih lebih. Nah, oleh karena itu tadi saya bilang tidak harus buka rekening. Kalau dia sudah punya rekening, uangnya dikirim di bank. Nanti dia cek ke bank, ke rekeningnya udah ada uang tambahan. Kedua, tidak ada rekening, kita kirim lewat kantor pos atau
Kita bisa juga suruh kantor pos atau PT Pos kan punya armada motor, bisa juga by name by address. Kemarin kita di Kabupaten Bogor melakukan. Asalkan ada name dan addressnya, ada nama dan alamat penerima.
Dinas Sosial Bapak itu mengatakan tidak pernah ada, nanti bisa cek di surat, Bapak minta cek suratnya. Tidak pernah ada surat dari Kemensos yang melis harus ada 4.
Kriteria untuk bisa ikut bansos tunai itu tidak ada. Itu Pak Dinas Bapak mungkin Bapak cek besok. Surat kita hanya kita sampaikan alokasi Bolaang Mongondow Timur 4.700, ini DTKS-nya, silahkan pilih begitu. Oke. Mudah. Solusi.
Dari Kementerian Sosial ini apa Pak Juliari terhadap daerah Bolaang Mongondow Timur?
Oke, terima kasih sekali Pak Menteri Sosial Juliari Batubara.
Ya, saya mau langsung ke Pak Budi Arie Setiadi.
Pak Budi, ini tadi.
Pak Bupati, Pak Sehan ini.
Sempat mengatakan menjelaskan kronologis.
Bahwa ada surat dua kali yang dikirimkan.
Ataupun dikeluarkan oleh Kementerian Desa dan PDTT.
Bahwa yang pertama.
Melarang bahwa dana desa ini.
Bisa dipakai untuk pembelian sembako.
Karena dana desa hanya dipakai untuk program padat karya tunai.
Tapi tiba-tiba setelah Mendagri mengeluarkan surat.
Membolehkan kemudian Mendes PDTT mengeluarkan surat yang sama.
Kenapa kemudian ada kerumitan birokrasi seperti ini gitu Pak Budi?
Begini, ini bukan kerumitan.
Karena wabah corona atau COVID-19 ini kan begitu dinamis sekali.
Sejak awal memang dana desa.
Salah satu program atau arahan dari.
Kementerian Desa adalah soal program padat karya tunai.
Kita melihat bahwa.
Perkembangan terakhir ini.
Sesuai dengan arahan dan perintah Pak Presiden.
Itu lebih dana desa dialokasikan untuk bantuan langsung tunai.
Karena kita sadar betul.
Efek corona atau COVID-19 ini akan membuat.
Banyak warga masyarakat.
terutama masyarakat desa yang
Sehingga skema cash transfer.
Skema bantuan langsung tunai dana desa ini.
Adalah untuk mengcover.
Warga desa yang pendapatannya menurun.
Oke, Pak Budi.
Tapi di situ disebutkan tidak sih bahwa
Penyaluran untuk dana desa ini.
Tidak perlu kemudian.
Melakukan dievaluasi oleh kepala daerah begitu?
Atau perlu dievaluasi oleh kepala daerah?
Presiden sudah menekankan.
Bahwa untuk menghadapi COVID-19 ini.
Presiden sudah menekankan berkali-kali.
Ini harus mulai dari presiden, kementerian, pemerintah daerah, kabupaten kota, camat, dan lurah atau desa.
Serta seluruh masyarakat harus terlibat aktif.
Jadi bukan tidak melibatkan kepala daerah.
Justru diskresi kepala daerah dalam hal ini bupati ini sangat dimungkinkan.
Tapi utamanya dari bantuan langsung tunai dana desa.
Ini adalah kearifan lokal.
Inti sarinya itu kearifan lokal masing-masing.
Karena yang paham betul.
Warga yang membutuhkan bantuan langsung tunai dana desa adalah.
Dalam hal ini lewat mekanisme yang namanya musyawarah desa.
Karena itu kita permudah justru aturannya.
Artinya diserahkan kepada kepala daerah masing-masing begitu ya?
Menyatakan bahwa si A berhak mendapatkan BLT dana desa.
Karena yang memutuskan siapa yang dapat dana desa.
Bantuan langsung tunai dana desa itu.
Warga desa itu sendiri.
Nah, tugasnya pemerintah kabupaten adalah memverifikasi itu.
Pemerintah pusat ini ingin.
Bantuan ini harus tetap akuntabel.
Termasuk juga keterlibatan masyarakat.
Yang tahu warga yang susah itu kan masyarakat itu sendiri.
RT yang paling tahu.
Ini warga ini harus dibantu nih.
Dia meyakinkan tiga orang.
Sama-sama bawa ke lurah.
Jadi prinsip bantuan langsung tunai dana desa itu ya.
Dari rakyat itu sendiri.
Kearifan lokal kita utamakan.
Benar kalau tidak melibatkan bupati.
Camat, dan lain-lain.
Oke, saya akan langsung bertanya kepada Pak Bupati. Mau
Ya, Pak Bupati.
Ya, Pak Bupati.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Budi Ari.
Sebagai Wamendes PDTT.
Bahwa ini merupakan diskresi dari kepala daerah.
Bahwa kepala daerah yang bisa mengevaluasi.
Karena penyaluran.
BLT ini kearifan lokal.
Apakah memang betul seperti itu?
Nanti kita akan membahasnya.
Seusai jeda, CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.

Sehan Salim Lanjar.
Dan Wamendes PDTT Budi Arie Setiadi.
Saya akan langsung bertanya ke Pak Bupati.
Pak Sehan, tadi sudah dijelaskan oleh Pak Budi.
Bahwa sebetulnya kriterianya.
Bahwa penyaluran BLT itu menjadi kearifan lokal.
Ditentukan oleh ada diskresi.
Yang diberikan kepada kepala daerah.
Untuk menyalurkan itu. Bagaimana, Pak?
Pertama, saya apresiasi.
Itu kan nanti surat kedua.
Maret saya sudah putuskan
Miliar saya tarik dari dana DD.
Ditambah dengan daun.
Perkiraan waktu itu kita keluarkan 15 miliar.
Dari dana DD.
Tapi kemudian kami batal.
Karena ada surat dari Kementerian Desa.
Bahwa itu hanya untuk.
Penggunaan padat karya, Pak.
Ada surat Menteri Dalam Negeri.
Memerintahkan untuk segera.
Bahkan tidak perlu evaluasi.
Nah, di sini saya tanda kutip.
Tidak perlu dievaluasi ini.
Ada persoalan mungkin.
Kalau itu keinginan presiden.
Jangan nanti kita juga pertanggungjawaban kita.
Pengelolaan penggunaan DD itu.
sebentar di dua ribu dua puluh satu
Pemeriksaan BPK nanti dia akan merujuk kepada.
Perbub Bupati sebagai juknis itu.
Ini posisi yang kita selalu.
Ini persoalan yang kita harus hati-hati, Pak.
Kan tidak dievaluasi.
Berarti juknis kita tidak dirubah. Sementara.
Juknis awal itu tidak ada untuk pembelian sembako, BLT dan sebagainya.
Tapi nanti ya kita tunggu.
Kemudian ada cara lain.
Tapi sebenarnya itu juga.
Kita garis bawahi, Pak.
Saya kebetulan yang.
Selalu berupaya patuh kepada aturan.
Saya waktu itu sedikit kaget juga, tapi ya.
Karena ini memang emergency.
Ya, nanti kita akan bicarakan.
Ini tetap harus dirubah perbuknya.
Karena BPK di dalam Undang Undang 15 sebagai kewenangannya.
Itu tetap merujuk kepada.
Robah dulu peraturan bupati sebagai juknis.
Itu dapat dirubah sebenarnya.
Tapi kalau itu alasan dari Pak Wamen.
Bahwa ini perintah presiden.
Yang penting sebentar.
Kita dapat jaminan begitu.
Itu kan para kepala desa merubah.
Berbeda-beda di bawah itu.
Sekarang juknis di kita itu.
Tidak seperti itu.
Kita tidak lagi disuruh evaluasi.
Karena ini emergensi.
Tapi kalau untuk memang tujuannya untuk BLT itu.
Pak Budi, Pak Budi.
Ya, Pak Budi, ini bahwa ada kekhawatiran.
Untuk padat karya, tidak untuk sembako.
Ya, oke Pak, kita udah.
Kita sudah dapat poinnya, Pak Sehat.

itu harus diakui pak
Budi, Pak Budi, ini ada kekhawatiran.
Laporan pemeriksaan BPK.
Itu kita segera meminta.
BLT dana desa itu kan.
Sudah dijelaskan oleh surat.
Kementerian Desa mengenai alokasi.
Yang harus dialokasikan oleh.
Dalam hal ini melewat.
Mekanisme musyawarah desa.
Dana bantuan langsung tunai desa ini adalah bentuk.
Untuk membantu warga desa.
Jadi semangatnya itu.
Melibatkan betul masyarakat di desa.
Saling mengetahui warga desa mana yang.
Berhak dan pantas menerimanya. Harus kita bantu. Tidak boleh ada satupun warga negara Indonesia.
Karena skema bantuan ini betul-betul.
Bentuk kepedulian pemerintah, bentuk kepedulian negara.
Terhadap nasib warga.
Oke, Pak Budi.
Di Boltim itu kan ada 80.
Sudah cair dana desa tahap pertama itu sebesar 26,9 miliar.
Sisanya nanti kita cek kenapa belum.
Nah, sebetulnya dana desa tahap pertama tersebut bisa langsung dialihkan untuk BLT dana desa.
Di maksimal 6.807 keluarga.
Cara berpikir dan bekerja itu seperti itu, Pak.
Rakyat, uang warga desa yang harusnya digunakan untuk skala prioritasnya.
Adalah bagaimana mengatasi.
Desa yang terkena dampak.
Oke, oke, Bapak-bapak, nanti kita akan lanjutkan perbincangan.

Kita terkecoh dengan surat pertama.
Seluruh kepala daerah bahkan.
Ibu Teti Paruntu pun ditegur oleh gubernur waktu itu menggunakan dana desa sama-sama dengan.
Kita beberapa kepala daerah.
Jadi bukan soal kita.
Surat pertama edaran dari Menteri Desa itu.
Tidak untuk BLT.
Nanti ada surat Menteri Dalam Negeri.
Memerintahkan kita untuk segera merubah itu dana desa.
Kemudian ada surat kedua lagi dari Menteri Desa, itu persoalan.
Oke, Pak Bupati, nanti kita akan membahasnya pada dialog berikutnya.
Saya akan men-summary ataupun merangkum apa yang sudah Anda berdua sampaikan.
Bahwa ada kekhawatiran dari pemerintah kabupaten.
Ada kesulitan dalam pencairan bantuan, terutama ada kekhawatiran laporan pemeriksaan BPK.
Terkait dengan pencairan dana desa dan tadi di satu sisi bahwa.
Wakil Menteri Desa PDTT Budi Arie Setiadi memastikan bahwa setiap
Warga negara ataupun semuanya akan memperoleh bantuan.
Di tengah pandemi COVID-19 ini. Dan demikian perbincangan kita dengan para narasumber dan demikian juga newscast hari ini. Kami berharap.
Anda tetap beraktivitas di rumah, bekerja dan beribadah di rumah.
Patuhi kebijakan pembatasan sosial berskala besar, tidak bosan-bosan kami mengingatkan.
Untuk tunda keinginan Anda pulang ke kampung halaman. Bahkan kini
Pemerintah telah menyatakan dengan tegas melarang mudik.
Saya Rifana Pratiwi undur diri.